Ratusan penonton terlibat tawuran saat konser grup band Slank digelar di lapangan Gor Wirabakti Lumajang Minggu siang.
Dalam tawuran itu dua penonton perempuan pingsan, sedangkan tiga pemuda lainnya diamankan karena diduga sebagai biang keributan.
Aksi tawuran bermula saat sejumlah penonton yang tidak membeli tiket menerobos masuk pintu gerbang.
Tak lama kemudian, aksi saling dorong pun terjadi hingga berujung tawuran.
Meski sudah disiram dengan air, namun aksi kericuhan kembali terjadi, bahkan dua orang penonton wanita tak sadarkan diri akibat aksi tawuran tersebut.
Sementara itu, tiga orang pemuda yang diduga pemicu aksi kericuhan pun ditangkap polisi dan dibawa untuk dimintai keterangan.
Meski sempat terjadi kericuhan, namun konser musik ini kembali dilanjutkan hingga berakhir.
Konser Slank ini adalah bagian dari perayaan ulang tahun Kabupaten Lumajang ke-761. Nur Hadi Wicaksono.